Serbu diskon hanya di Motion Pay. Ah, tunggu, tunggu, tunggu. Waduh. Itu ada Pak RT. Aduh, aduh, aduh. Haikal Soleh, jangan-jangan.
Jangan-jangan gini aja.
Sambil kita tunggu.
Kita berdoa masing-masing dalam hati ya.
Semoga siapa pun yang hanyut Allah kasih keselamatan.
Semoga semuanya baik-baik aja.
Kita mulai berdoa ya.
Kita berdoa jangan.
Soalnya kan yang hanyut itu.
Orang yang suka ngejalin kita.
Iya juga ya.
Jadi berdoa nggak nih?
Gak usah lah.
Kok bicaranya kayak gitu?
Dengerin Ustazah ya.
Apa pun yang terjadi.
Meskipun jahat sama kalian.
Kalian gak boleh punya pikiran kayak gitu.
Kalian harus tetap berbuat baik.
Harus tetap mendoakan yang baik-baik.
Setengah. Kan.
ya itu dia
Kuda.
Kamu letoy. Banget. Ya udah, kalau gitu sekarang juga kamu saya pecat.
Udah saya ingetin loh barusan itu. Mesti loh. Hah, mesti, mesti, mesti. Hah, mesti.
Gembul, ngapain kamu gelosoran di situ? Gelosoran? Maksudnya gelosoran gimana nih?

Prank.
Tega.
ada ya boceng songok semua beli satu
Nggak usah ngeprank-ngeprank, nggak lucu.
Nanti kalau celaka beneran gimana?
Coba lihat tuh si Wawan.
Wawan mungkin dia nggak tahu.
Apa yang dia lakuin itu berbahaya buat diri dia dan juga diri orang di sekitar dia.
Udah bisa, pengen nyoba lagi.
Jangan sekali-kali kalian bohong.
Udah salah nyalahin orang lagi.
Cakep banget tuh.
Kalau gitu sekarang kita balik ke pesantren yang tertib.
Jangan sambil bercanda ya.
Kenapa berhenti?
Terus kalau nggak takut kenapa diem aja?
Aku juga males ngeliat bocah gembul kayak kamu.
Yang kerjaannya ngusilin orang terus.
Ya suka-suka aku dong.
Aku kan boleh apa aja.
Ya udah sih, gak usah ngegas.
Dikit apa?
Anak Pak RT mau kenalan.
Suruh pergi dong.
Itu si Gimbal cuma pengen kenalan.
Suruh minggir enggak?
Udah ini, Bang.
Kamu berjemur dulu di sini ya.
mana dia sih gunggul
Elah, angin kenceng banget kali ya. Kurungan saya sampai ketutupan spray gini.
Ayam saya kenapa jadi bocah begini ya?
Haikal, apa? Ngapain sih cepet-cepet banget?
Tahu nih orang lain masih pada di belakang kok.
Kenapa tadi nggak dikali aja? Aduh.
Kamu suruh aku BAB di kali.
Gak mau, gak biasa.
Yuk, kok aneh ya? Kok udah biasa BAB di kali sih?
Aduh, salah ngomong nih.
Ah, tunggu, tunggu, tunggu.
Itu ada Pak RT.
Aduh, aduh, aduh.
Haikal Soleh, jangan-jangan Pak RT mau nyariin Wawan.
Waduh, atau jangan-jangan gini aja.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu.
Ya elah, dia malah kabur.
Ya kabur lah, masa jungkir balik di sini.
Bisa diterima pakai akal sehat tuh.
Kau bakal marah.
Aku udah lari kenceng-kenceng.
Tapi kok masih di sini? Gak masuk akal banget.
Kenapa ditahan sarungnya?
Lagian sih.
Kamu lagian pakai kabur.
Mereka juga gak bakal ngapa-ngapain kita.
Emang kita salah apa?
Eh, bengong aja.
Itu dia Pak RT.
Dia yang nyemplungin Wawan.
Kita samperin sekarang.